Saudara, gara-gara nekat gaya-gayaan, sejumlah pemudik dan wisatawan di Puncak Kabupaten Bogor ditilang polisi.
Mereka kedapatan memakai nomor polisi modifikasi yang tidak sesuai dengan aslinya.
Lantaran bergaya menggunakan nomor polisi modifikasi yang tidak sesuai dengan aslinya.
Sejumlah pemudik dan wisatawan ditilang petugas Satlantas Polres Bogor, Jawa Barat.
Mereka kedapatan berkendara menggunakan plat kendaraan yang sudah dimodifikasi yang tidak sesuai dengan aslinya.
Kebanyakan pelanggar memodifikasi nomor polisi bertulisan namanya atau menggunakan satu angka atau dua angka pada nomor polisi kendaraannya.
mereka kedapatan berkendara menggunakan nomor polisi modifikasi yang tidak sesuai dengan aslinya
Jiwa muda gitu ya, cuman itu memang tidak diperbolehkan, tetap kami lakukan penindakan berupa tilang. Tindakan dari pihak kepolisian sendiri apa, Dan? Ya, kami melakukan penilangan terhadap kendaraan tersebut.